Lebih baik kamu tarik aja uang itu ya.
Aku gak mau ibu aku marah lagi.
Semenjak ayah meninggal.
Banyak banget ya masalah yang menimpa Mira sama ibu.
Nggak perlu khawatir ya.
Mira sama ibu akan terus berusaha.
Dan terus semangat.
Mira ketemu sama orang yang mirip banget sama ayah.
Apa benar dia ayah?
Apa ayah masih hidup?
Terus kalau ayah masih hidup,
Jasad yang di makam ayah itu siapa?
Jika ayahku masih hidup.
Tolong pertemukanlah aku dengan ayahku lagi, ya Allah.
Pertemukanlah aku dengan ayahku yang dulu.
Ayah yang penyayang.
Yang.
ayah yang punya ayah
Sama aku dan ibu.
Tapi kalau ayahku memang benar-benar udah meninggal.
Izinkanlah ayahku beristirahat dengan tenang di atas sana, ya Allah.
Mana cukup untuk bantu ibu buat memenuhi biaya sehari-hari.
Gimana caranya ya aku bisa cari uang tambahan?
Aduh, lo tuh gimana sih?
Gue belum sempet nih nyuci mobil.
Lo pikir gue udah?
Gue juga belum.
Eh, coba aja di sini ada jasa pencucian mobil.
Ya kan?
Nggak tahu. Permisi, Mbak.
Saya mau kok nyuciin mobil Mbak.
Jadi saya lagi nggak ada kerjaan di kampus.
Ya udah nih, ini kuncinya.
Oh ya, kamu tahu kan mobil kita parkir di samping kantin persis.
Makasih ya, Mbak.
Aku
Aku
ya makasih ya
Aku
Aku
ya makasih ya
Aku.
ya makasih ya
Aku
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
Aku.
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
Aku
ya makasih ya
Dan sekarang harus nyuciin mobil orang juga.
Kamu tuh bisa gak sih gak usah ganggu aku?
Kamu gak cukup udah bikin ibu aku ganti rugi gara-gara kesalahan kamu.
Oh, sekarang udah mulai kurang ajar ya?
Itu tuh ibu lo sendiri yang salah.
Sama kayak lo yang udah ngerusakin laptop gue.
Dan sekarang mana? Mana buktinya?
Pasti aku nggak ganti kok.
Aku baru punya 40 ribu.
Sisanya aku ganti nanti aku cicil.
Terus sisanya yang 10.960.000 itu kamu.
Kapan mau bayarnya? Mau pakai apa bayarnya?
Kamu gak apa-apa kan?
Aku nggak apa-apa, Zahira.
Kok kamu malah kunci mobil sih?
Kan sekarang waktunya makan siang.
Cuma cari kerja tambahan aja.
Aku harus cuci mobil yang lain.
Kasian sekali Amira.
Gaji saya kok utuh?
Nggak ada kesalahan, Bu.
Gaji saya dipotong tiap bulan.
Buat ganti rugi.
Menurut pengelola kampus,
Ganti rugi itu sudah dibayar penuh oleh Mbak Zahira.
Ibu nggak sudi, Amira.
Ibu nggak sudi Zahira sudah bayar utang kita di kampus.
Kita susah, tapi kita punya.

Mungkin maksud Zahira itu baik, Bu.
Ya kalau memang ibu nggak mau dibayarin cuma-cuma sama Zahira.
Yang penting urusan kita sama kampus udah selesai, Bu.
Tetap aja ibu nggak mau, Amira.
Ibu nggak sudi.
Nerima uang dari anak seorang pembunuh itu.
Pokoknya besok, Amira.
Besok Ibu akan temenin Zahira.
Dan minta dia untuk balikin semua uang-uangnya.
Ibu, tapi...
Ada tapi-tapian, Amira.
Jangan kayak gini.
Kalau ibu ke kampus nanti keadaannya makin runyam.
Mau gimana pun Amira butuh banget pekerjaan Amira di kampus.
Cari kerjaan itu susah, Bu.
Makanya biar Amira yang cari Zahira ya, Bu.
Biar Amira aja yang ngomong sama dia.
Aku tetap harus datangi Zahira sendiri ke kampus.
Apa maksudnya dia?
Aku nggak sudi terima uang dari anak pembunuh itu.
Arman mana ya? Dia kan balik dulu ambil.
Satku yang ketinggalan. Kok belum sampai?
Apa-apaan sih kamu?
Sok-sok bayarin uang ganti rugi segala di kampus ini.
Saya butuh bantuan kamu.
Saya nggak ada niat apa-apa, Bu.
Saya nggak tega melihat ibu dan Amira diperlakukan seperti itu.
Sama kakak tiri saya di kampus ini.
Diam kamu, diam!
Saya tahu maksud kamu apa.
Kamu sengaja kan baik-baikin saya sama Amira?
Supaya kamu bisa menebus semua kesalahan bapak kamu.
Sudah membunuh suami saya, iya kan?
Saya nggak bermaksud seperti itu, Bu.
Kalau papa saya bukan pembunuh suami ibu.
Ayah kamu itu pembunuh.
Kamu pikir uang kamu itu bisa membayar nyawa suami saya, ha?
Dasar anak pembunuh!
Tampar mati di sini.
Ya Allah, ini ada apa sih, Pak, Bu?
Berani-beraninya tampar Mbak Sahira.
Ya Allah, Ibu. Bener kayak gitu?
Kalau perlu ibu tampar dia sekali lagi, Amira.
Dia sudah merendahkan kita.
Dia pikir uang haramnya bisa membayar nyawa ayah kamu.
Pak, Pak, udah, Pak.
Masalah ini.
Biar aja ibu ini pergi dari sini.
Tarik kembali uang kamu.
Biar gaji Amira dipotong nggak apa-apa, saya nggak peduli.
Asal saya tidak terima uang haram dari bapak kamu itu.
Tadi ya, Zaira.
Bukan bermaksud.
angkat tak plusrebo details
Uang itu ya. Aku nggak mau ibu.
Lagi. Aku permisi. Apa?
Tadi ada ibu-ibu bernama Utari menampar Zahira.
Iya, Pak Prabu.
Tapi Mbak Syaira sendiri tidak mau memperpanjang masalah ini, Pak.
Dan sesuai dengan pesan Bapak.
Sama saya untuk menjaga Mbak Sahira di kampus ini, Pak.
Saya rasa perlu untuk menelpon Bapak.
Berani sekali kamu menampar putri saya.
Kenapa dagangan kue hari ini sepi sekali?
Kamu yang keterlaluan.
Apa-apaan kamu menampar putri saya?
Saya tidak akan membiarkan satu orang pun berani menyentuh ujung rambut Zahira sekalipun.
Apalagi orang macam kamu.
Kamu yang brengsek.
Mau apa kamu orang cacat?